Oh, tergantung lu nya berarti ya, pertimbangan dari lu.
Oh, adek lu basket? Enggak?
Ada apa kamu dengan si Putri itu?
Iya, kemarin kan kita emang fokusnya cover IBL ya, Chen ya.
Gimana tuh fasilitas di Robinson kan kelihatannya lengkap ya, berarti gimana suasananya selama sebulan?
Sebanyak itu kalian di rumah itu.
Oh iya, kebetulan habis posting itu ya puji Tuhan bisa menang juga kemarin kan.
Klubnya di kabupaten juga sama.
Dulu sebenarnya papa juga pemain basket juga sih, cuman nggak sampai kayak pro juga, cuman pemain daerah lah. Oh,
Minta kuliahnya di situ kemarin itu.
Kita makanya langsung aja ngobrol nih, sebenarnya apa nih daya tarik dia nih kan.
Kepercayaan dari Coach Dev juga lumayan.
Akhirnya deal pindah sana langsung lulus SMA gitu.
Oh.
Lu berarti dua bersaudara atau gimana yo?
Tahun lalu kan salah satu tahun yang boleh dibilang cukup bagus juga buat lo ya.
Yang paling terpukul tuh pas lawan Prawira sebenernya.
Kalau untuk 2 tahun ke depan mungkin ya.
Memang kalau untuk basket sendiri target lu.
Baca sih tapi nggak terlalu dipikirin sih. Kadang-kadang aja pengen tahu aja orang-orang komen apa gitu. Oke. Apa?
Masih pengen ya buat improve diri sendiri dulu aja sih.
Dan semoga almarhum Joshua diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa, serta keluarga besar diberi ketabahan dan kesabaran.
Jadi waktu itu ada manajer Pasifik yang dulu di Bandung itu, Kodean namanya.
Di rembes kali lah sama klub, enggak ya? Kalau kayak gitu-gitu ya?
Di samping hasil tim Pasifik ya, kalau bisa dibilang kan pasti nggak puas ya kalau ngelihat hasil tim ya. Cuma.
Dan kita sekarang berkesempatan ngobrol-ngobrol sama pemain yang boleh dibilang cukup menarik perhatian banyak orang nih, Chen.
Cuman masalahnya kan daerahnya itu daerah.
Sama pakai polo dulu.
Nah, itu dia basket juga atau gimana tuh?
Lu yang mendapatkan moodnya lah ya.
Yonatan masih tetap akan di Pasifik? Hmm.
Akhirnya kita ngobrol lagi nih di Abbas Talk season keempat berarti ya?
Palingnya dulu pernah join-join klub Bandung tuh kayak di CM dulu, cuman cuma berapa kali, cuma 4 kali kayaknya.
Kejahatan apa yang kalian tutupin?
Padahal kalau bisa dilihat tim kalian itu boleh dibilang cukup muda loh.
Dan terus sisanya juga cuman lawan ini klub divisi itu.
Kalau untuk target sendiri sih, yang pasti kan tahun ini.
Oh, berarti kemungkinan besar lu masih di Pasifik dong ya?
Permainan lu sampai saat ini tuh.
Sampai first half kalian tuh selalu bisa nahan ya?
Gak mau cari suasana baru gitu kan.
Oh, kabupaten juga, lu berarti main daerah sana terus ya?
Kalau kemarin ya, kalau aku sih nego nego gitu.
Iya, itu berapa kali lu copot mulu tuh di.
Sama si PC-mu itu.
Yang paling banyak ngomongin aku sih dulu ya Rico.

Tapi lu emang tipenya yang bacain komen gitu-gitu ya? Kebetulan Maksudnya kayak mikirin tentang komen, pendapat orang gitu apa enggak?
Lu sebenarnya ngelihat dari statistik nih.
Ya kalau ngelihat track recordnya sih memang ya ini sih ya memang kurang ini sih kurang kurang chemistry-nya pasti ya.
Dari bahasan pelatih kemarin sih kayak gitu sih.
Kena three point bolak-balik itu kan.
Selama lu sharing-sharing di bubble.
Seumuran sama beberapa teman-teman di Indonesian.
Ada kemarin juga paling fasilitas lain kayak kolam renang sih.
Jaga konsistennya itu lah.
Ada Brewok, ada Kumis juga.
Dari musim 2017 masih coachnya Kencana Wukir juga udah ada loh ya?
Mungkin karena kita tim underdog ya.
Ini kan SMA langsung masuk jadi kayak Widhi lah Cen lah kasarnya lah.
Kalau misalkan lo mau GoFood atau Gojek makanan gitu dari luar tuh sebenarnya boleh nggak sih, misalkan kayak pizza gitu? Boleh.
Jadi buat ngisi kejenuhan ya paling berenang doang itu.
Soalnya kelihatan banget keteterannya itu bener bener kayak beda dua tim ya.
Lu tipe pemain yang emang suka main di klub besar dapet trofi atau lu pengen dapet menit aja?
Ya itu menurut gue salah satu mental yang bagus ya buat pemain basket ya.
5 tahun masih dipikirin lagi ya.
Mau tim sebagus apa pun lawan kalian.
Lu sebenarnya waktu itu pindah ke Pasifik itu diajak siapa tuh posisinya?
Ya masih banyak perlu diimprove juga sih. Iya. Iya.
Istilahnya dapat menit cukup banyak, 15 menit per game. Tahun ini dapat hampir 30.
Muda lah, itu istilahnya kalau orang kan biasanya abis kuliah ya baru masuk ya.
Sampai sempet pas lagi kena fast break dia bukannya lari ke belakang mas sambil berdiri headband aja. Iya. Iya. Iya.
Betul, betul. Udah banyak yang mantep-mantep soalnya ya.
Karena sempet yang headband putih itu.
Buat teman-teman yang suka main game sih mungkin nggak masalah ya. Ya, Bu.
Dari rambutnya belum pirang sampai sekarang udah pirang kemarin.
Wicak juga ada beberapa kali.
Sesudah anakku hampir 5 bulan tewas di tangan kalian semua.
Mungkin kalau secara kepercayaan.
Tim tim mah gampang lah, nawar mah, harga mah gampang.
Lu puas nggak sih sebenarnya performa lu selama di IBL Bubble ini? Kalau buat lu sendiri?
Menit per game gitu. Sebenarnya ada keuntungan tersendiri juga ya hilangnya Indra Muhammad, Wicak sama Jericho ya.
Tapi lu cerita sedikit lah sebelum kita ngomongin tentang IBL bubble kemarin.
Cuman kalau gue ngeliat sih dari main kalian nothing tulus banget sih ya Bu ya.
Aga ya, Aga emang udah lama sih Aga.
Tapi satu pun kalian.
Tapi yo lu waktu apa kan Pasifik kan sempet di.
Sebenarnya lu punya target juga ya Yo ya.
Ya kita pengen komen gitu aja sebenarnya.
Enggak, soalnya gue nonton video YouTube yang dia sama Indra.
Sekarang kita kangen ngobrol-ngobrol juga nih sama pemain, kebetulan lagi istilahnya off season lah ya Chen ya.
Yo, tapi di Pasifik itu nge-provide buat kuliah juga ya kalau nggak salah ya?
Karena demi Allah, saya tidak ada niat.
Tiga pelatih di Pacific Sesa Surabaya ya.
Fasilitasnya oke lah, makan semua ada. Kemarin juga kalau untuk Kristen kebaktian juga Paskah kemarin sempat ada. Yang Muslim juga Jumatan ada gitu. Oke.
Ditanya nih, ini orang gimana nih, padahal yang main tim lain gitu.
Dari tiga orang itu yang paling berpengaruh buat.
Sangat kejinya perbuatan kalian.
Ya cuman main by play aja sih sebenarnya. Cuman ya improve by di lapangan aja gitu sih.
Tapi berarti kalau yang pertama kali ngajarin lo basket tuh siapa berarti jo?
Lebih ke situ sih.
Kalau anak Pasifik berarti semuanya ke situ ya? Widya Mandala itu ya?
Paling juga ada, paling ya sepedahan gitu, ada sepedahan juga. Ya gitu aja paling. Tapi.
Bener-bener latihan ngumpul barengnya gitu.
Jadi saya sebagai orang tua.
Point bolak balik tuh lima kali atau enam kali ya.
Jadi kata maaf itu jangan hanya di bibir seperti Ferdy Sambo dan Putri.
Itu sebenarnya itu apa sih? Ada tekanan tersendiri dari netizen atau gimana tuh sebenarnya?
Lu kan salah satu pemain yang merasakan.
Masih mau improve dulu lah di sini.
Maaf tidak ada, hanya di bibir.
Saya turut berduka cita atas meninggalnya almarhum Joshua.
Jadi emang ada dikenalin temen ke manajer itu.
Gara-gara cedera itu mah ya. Gara-gara cedera dong. Iya.
Terus kemarin lawan BPJ kalian bisa nahan selisih 2 poin.
Tapi ada evaluasi.
Tahu nih, ini ada segmen fitnah, Pak.
Dan lu juga come up dengan double double beberapa kali.
Kalau misalnya kalian kayak istilahnya ya kita cuma pengen main, cuma tim muda yang pengen main gitu.
Sebenarnya coach Ari sendiri ke lu tuh ngasih instruksi khusus gak sih, Yo? Kalau gue lihat kan playnya banyak di lu ya selama di bubble ya.
Ya lumayan menurun sih sebenarnya kepercayaan.
Soalnya kalau gue lihat dari statistik di IBL juga kan lu menit play-nya melonjak jauh ya.
Lebih kepercayaan yang tahun ini emang.
Di rumah Ferdy Sambo itu.
Karena mungkin bisa karena hal apa, mungkin fokus berkurang atau gimana.
Ya gitu lah, cuman dia lebih seneng apa ya, musik dia.
Soalnya ya kan gitu, kadang ada yang breaknya 5 hari gitu kan, cuman latihan juga jatah latihan 45, 40 menit, terus kan udah gitu nggak ngapa-ngapain gitu.
Terutama yang baru-baru sih.
Dari penampilan lu di bubble ini kan sebenarnya sangat mencium perhatian kan, lu sangat dominan sekali di pen area.
Tapi masih di Pasifik sih.
Apa pelatih lu di Bina Bakti itu? Enggak?
Kan semester ganjil berarti IBL juga kayaknya.
Kemarin baru operasi lagi kan.
Lu ya sering main bertiga sama mereka gitu.
Berikan itu dari hati nuranimu yang sangat dalam.
Terakhir nih, fitnah atau fakta.
Mereka saat bermain atau gimana gitu.
Yo, terus yang pengen gue tanyain ini yo.
Karena kita masih muda-muda juga semua kan ya.
Oh, season keempat kita udah off lama ya, Chen ya? Yo.
Dan putrimu yang kau banggakan itu.
Cuman kayak selalu ditanya gitu, kenapa gitu.
Kali Bu ya, yang kasih kita untuk faktanya ya.
Tapi yang menarik.
Untuk apa yang kurang, apa yang harus dipertahankan kayak gitu sih.
Eh, yo, tapi lu sendiri salah satu pemain yang merhatiin statistik gak sih kalau misalnya abis pertandingan gitu?
Berarti bukan gara-gara lu nya dong?
Semua ditinggal senior yang kemarin gitu.
Dan beberapa seniornya.
Ih, lama banget itu kayak sebulan lebih deh.
Lu datang dari Bandung umur 17 tahun ya berarti?
Iya. Kalau nyokap berarti asli Indo juga kah atau?
Bahkan menginginkan daripada kematian anakku.
Untuk apa pun itu. Jadi kayak mainnya enak aja sih kalau gue ngeliat.
Mungkin ada kesempatan lu bisa bertahan cukup lebih lama ya Yo ya.
Maaf itu mohon pengampunan kepada Tuhan.
Pacific di second half itu kayak dua tim yang berbeda sih menurut gue ya.
Tim ini tuh 4 bulan lah.
Soalnya Sultan Yuda itu terakhir juga kalau nggak salah masuk juga tuh.
Nanti ada rencana lagi kapan berarti kumpul?
Berarti paling lama si ini ya.
Semuanya skripsi. Iya. Berarti emang lu tinggal skripsi doang nih berarti?
Terdakwa Kuat Maruf meminta maaf kepada keluarga Yosua di persidangan sambil menangis.
Enggak, soalnya kalau dia main Kalau dia main di Bandung, gue sering lihat. Dulu pernah sempet join itu juga sih.
Karena sering sekamar juga sih.
Ya paling ya yang lainnya, paling tim-tim lain mungkin ada yang bawa PS, mungkin ada yang gitu. Ada yang bawa karaokean juga ada sih.
Kalau si Yonatan gak pernah gue liat dia mainnya kabupaten pasti.
Fitnah atau fakta Yonatan Kae masih LDRan sama pacarnya?
Sering ada yang nge-repost kakak lu itu Elizabeth Kai itu kakak lu ya?
Kejahatan apa yang kalian tutupi di sini bersama atasanmu itu?
Enggak sih, kalau itu sendiri sih. Sendiri.
Pasifik itu kalau gue perhatiin ya dari gamenya.
Tadi Cen. Cukup jadi evaluasi.
Waldana ya? Berarti paling lama ya?
Lu selama berarti berapa tuh hampir sebulan lu di karantina di dalam situ.
Kan dia salah satu kandidat MVP juga.
Baby on baby drop, man. Ever since baby.
Padahal cowok ya, harusnya cowok mengikuti lu ya.
Semua local player juga bisa improve semua sih. Iya.
Buat tahun ini sih dibanding tahun kemarin ya dibilang ya bisa bilang puas lah.
Gak heran mixnya kalau orang Belanda sama Indonesia biasanya cocok Cen. Jadinya begini.
Ke Bima Perkasa atau ke Satya Wacana boleh lah.
Ya kalau si Firdan kayaknya masih cedera ya dia ya?
Buat yang dengerin nih bisa langsung aja nih DM ya.
Cuman aku mikir ya manfaatin sebaik mungkin aja sih. Sebelum berangkat kemarin cuman itu aja sih.
Sampai gue sempat lepas, taruh di bawah ring, pas balik gue pakai lagi, diambil.
Cuman kalau kebanyakan sih ditawarinnya ada di Widya Kartika sebenarnya.
Kalau misalnya ke tim tim gede, istilahnya lu cuma manasin bangku cadangan.
Beda-beda sih, beda-beda.
Dulu sempet, sekarang udah enggak sih. Oh.
Jadi kamu sama atasanmu, Ferdy Sambo dan Putri, sangat-sangat luar biasa skenario-nya.
Untuk menghadapin game yang panjang ya.
Kamu sudah mengatakan maaf tadi.
engga besoknya bener bener langsung potong rambut langsung begini cun
Kebetulan nggak ada pemain asing juga kan sekarang.

Karena itu kan masuk semifinal.
Kalau misalnya kalah skornya gede, tapi permainan kalian so far ya oke sih untuk sebagai tim baru yang dibilang regenerasi ya.
Segerombolan kalian di rumah bapak itu.
Paling yang ada kayak yang Richeese sama pizza doang sih kemarin.
Maksudnya emang sekarang kan Pacific emang lagi regenerasi.
Yang sudah hancurkan kebanggaan aku.
Louvre doang waktu itu. Sebelum Louvre pindah itu.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Cuma secara pribadi mungkin boleh dibilang ya tahun terbaik dari 4 tahun terakhir lu di Pasifik ya tahun ini ya.
Eh, berarti lu di Pasifik sekarang.
Kalau gue lihat di kolom komentar IBL TV nih selalu ada nih orang diminta nih.
Iya, kita konten-konten aja lah dari gambar ya, dari update score gitu-gitu lah ya.
Gue liat-liat cara main lu, walaupun lu gue liat juga improve banget di tembakan tiga angkanya.
Di atas gitu, emang daerah villa-villa gitu.
Hmm, sebenarnya enggak sih.
Walaupun kalian istilahnya udah kena bantai.
Tapi jujur aja ya, gue sebagai yang hampir nonton gamenya Pasifik ya sepanjang 16 game ini.
Udah punya track record di IBL.
Sebenarnya bebannya kan tim besar sih sebenarnya kan.
Tua normal, punya mata.
Oh, tahun ini dong terakhir.
Tapi kok sekarang ada kesadaran kamu meminta kemaaf kepada ibu.
Biasa komentar-komentar di YouTube kan lebih ganas kan biasanya.
Tanpa memberikan satupun pertolongan.
Sungguh luar biasa kalian sebagai manusia yang memiliki hati nurani.
Kalau nggak salah sempet di seri keberapa gitu, kalian tuh ngeposting barengan.
Nggak, kalau gue gak expect-nya gara-gara Yonatan itu gue udah sempet ngikutin dia kan di 2 tahun terakhir.
Korupsi gitu. Apa Cen?
Itu skor akhirnya kalau nggak salah Prawira nyampe 90 tuh.
Yang basket cuman gue aja sih kalau di keluarga.
Ada manajer dulu Pasifik juga main di Bandung.
Soalnya gue kalau Polda yang kumpul kumpulan Vio dan Yuda gitu kan, gue sering lihat tuh di Pajajaran karena latihannya kan.
Sekarang kalau lu ngeliat senior senior.
Umur berarti lulus SMA itu
Dan saya berharap biar proses pengadilan yang akan menentukan salah atau tidaknya saya.
Yang tidak berguna dan sia-sia dengan kematian.
Atau misalnya kalian lagi memimpin.
Itu bebas lo milih nanti dibayarin atau gimana tuh sistemnya?
Cuman gue nego ternyata oke katanya. Tadi Oke.
Jadi kan lebih banyak ke minute play dulu kalau sekarang.
Binaan Pasifik nih Yonatan berarti bisa dibilang gitu ya.
3 tahun ke depan mungkin masih mau di basket sih.
Nah, berarti lu di Pasifik ini kontrak selama lu kuliah atau gimana yo?
Oh, berarti ketemunya Yuda Firdan gitu dong?
Dan Tuhan Maha mendengar di setiap cerita tangis anakku.
Ini kalian manusia diciptakan.
Ya sebenarnya gitu emang. Karena kita kan ya tau lah kalau setiap kali main kan netizen komen-komen kayak gimana ya.
Namun Ibunda Yosua Rosti Simanjuntak meminta permintaan maaf Kuat untuk dibuktikan secara tulus, bukan hanya melalui percakapan di persidangan.
Aduh, luar biasa, di mana hati kalian?
Jadi waktu itu pas kebetulan ada ini sih,
Ibunda daripada Yosua yang kalian sudah bunuh itu ya.
Sempet main Porda juga sih kemarin, Porda Kabupaten Bandung.
Tapi yo itu daerahnya tuh daerah kayak pegunungan gitu ya, kalau gue lihat ya, yo ya.
Jadi kontraknya sebenarnya sampai lulus ya, kontrak gue tuh.
ngeri tabel dipakai arabic tulis di genug
Kadang first half yang kedua yang bagus.
Ya, oke lah, kita ada di segmen.
Kalian hancurkan harapan anakku.
Sama mungkin ya meskipun muda mungkin perbaikan fisik juga perlu sih sebenarnya.
Tadi gue pengen nanya, sebelum lu pindah ke Pasifik itu pas lu SMA tuh sempet bela ini gak sih kayak daerah?
Untungnya ada barber ya. Yoi.
Nah, gue tuh emang kagum sama ketenangannya mereka ya.
Nah, akhirnya cobalah ke sana.
Tapi ini sedikit kita geser lah ya ngomongin IBL Bubble, soalnya gue penasaran banget.
Mengikuti skenario atasanmu itu.
Tapi kalau dari lu nya sendiri, sebelum mulai bubble ini tuh ada kayak persiapan sendiri gitu nggak sih? Ada kayak target sendiri buat lu gitu?
Nah, dari situ dia ngajakin cobain ke Pasifik gitu, bro.
Singkat banget. Terus scrimmage game juga kalau nggak salah cuma ngelawan Satya Wacana doang ya?
Gitu suka main game dia.
Ikut klub gak tuh? Kan di Bandung banyak tuh klub-klub tuh.
Istilahnya kayak mereka juga nih.
Gue gak expect umur lu segitu sih ternyata karena.
Kalau zamannya Coach Kencana Wukir.
Eh, tapi ini mama lu sekarang berarti tinggal di Kopo semua atau gimana nih? Atau ada yang di mana-mana biasanya?
Kan itu salah satu biar apa ya?
Ini rebuilding dengan cukup baik.
Iya, bela kayak Bandung gitu. Lu berarti kalau Kopo tuh belanya apa tuh? Gue
Top skornya Pasifik kan ya, berapa game gitu kan ya, double double segala.
Ya, itu kan mereka kota Bandung kan.
Jadi balik Bandung sih ini.
Nah, lu yang termasuk gimana? Yang suka main games atau gimana? Ya.
Istilahnya udah bisa dibilang off season ya.
Kalau misalnya emang akhir tahun ini beres, ya udah berarti 2022.
Kalau yang blasteran? Iya, di TKI Taman Sopo.
Ini gue juga masih kuliah ini, semester 8.
Untuk buat naiknya lagi itu loh.
Kayak misalnya, anjir gue hari ini double-double, gue besok harus gini, gini, gini gitu.
Gue perhatiin si Yonatan sebelum potong rambut kan.
Mental dari aku sendiri maksudnya.
Di half cuma beda berapa ya?
Kan gue sempet bikin postingan anak anak Pasifik tuh.
Oke lah. Thank you banget, yuk, buat waktunya nih.
Dulu apa tuh di Sumatera, Palembang.
Belanda. Kalau nyokap Belanda.
Ya, yang penting kuliahnya beresin dulu lah. Kuliah beres.
Kalau kata cewek-cewek, aduh rahim gua anget katanya Cen.
Yang kalian inginkan kematian anakku.
Ya sukses buat ininya lah ya, ponnya ya, semoga keterima lolos.
Di mana yo berarti lu kuliah nih sambil?
Kenapa selalu pas second half itu kayak kehabisan bensin?